Tahun ajaran 2023-2024, Madrasah Aliyah Negeri 1 Brebes mematok biaya sekitar 3,5 juta per siswa baru.
Besaran uang yang mesti dibayar ini banyak dikeluhkan para orang tua.
Beberapa wali murid yang tidak mau disebutkan namanya mengatakan.
Saat anak laki-lakinya diterima, pihak sekolah meminta mereka membayar Rp3.534.000.
Sesuai rincian yang diberikan, uang tersebut digunakan untuk komite sebesar Rp1.400.000 dan koperasi Rp2.128.000.
Pada lembar rincian yang ditujukan tertera, uang koperasi lebih dari 2 juta ini diperuntukkan pembelian 3 setel seragam OSIS Pramuka dan ciri khas MAN Rp625.000.
Atribut Rp72.000, topi OSIS, dasi OSIS, dan dasi ciri khas MAN 1 Brebes Rp72.000.
Kaos kaki dua pasang Rp25.000, sabuk Rp35.000, baju olahraga Rp160.000, dan buku paket Airlangga Rp1.138.000.
Selain dibebani biaya seragam dan buku melalui koperasi, orang tua siswa juga ditarik biaya komite sekolah sebesar Rp1.406.000.
Uang itu untuk pembayaran majalah Al-Fath satu tahun Rp66.000, kegiatan akhir tahun madrasah Rp50.000.
Kegiatan Matsama Rp50.000, titipan uang komite 2 bulan Rp240.000, dan titipan uang pengembangan Rp1 juta rupiah.
Bagi pelajar baru putri, biaya dikeluarkan sedikit lebih banyak.
Biaya koperasi bagi pelajar putri dibanderol Rp2.291.000.
Sehingga jika dijumlah dengan uang komite, total yang harus dibayar Rp3.697.000.
Besaran uang yang harus dikeluarkan ini menurut orang tua murid cukup memberatkan.
Sedikit orang tua memiliki anak lebih dari satu dan pada tahun ajaran ini harus mendaftar di sekolah baru.
Dikonfirmasi di sekolah, Waka Kesiswaan Man 1 Brebes, Makmun Hakim mengatakan,
Untuk pembelian seragam sudah ditentukan oleh sekolah karena ada seragam khusus.
Sedangkan penarikan uang komite sekolah, hal itu dibolehkan dengan mengacu pada Peraturan Menteri Agama Nomor 16 Tahun.
2020. Daftar ulang untuk anak-anak kelas 10 nggih. Itu rincian.
Kami bagi semua.
Orang tua wali murid. Bahkan mohon maaf, orang
di sekolah baru dikoneksi di sekolah baru
Per item gitu, per item.
Tempatan. Dan selama
Berdasarkan item yang diterima orang.
Wali murid ya ini.

Kalau untuk seragam sudah.
Ditentukan oleh sekolah karena.
Ada seragam ciri khas.
Atribut juga tidak mungkin di luar, nggih, karena atribut juga kita sudah ada aturan sendiri.
Selain menarik sumbangan pada anak baru, sekolah ini juga menarik uang syukuran bagi anak yang lulus.
Pada tahun 2023 ini, besarannya Rp900.000.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.